Menjelang libur panjang menjadi masa-masa yang rawan penyebaran COVID-19 dalam rangka memberikan jalan tengah dalam pengendalian penyebaran COVID-19.
Kementerian Pariwisata dan juga Ekonomi Kreatif, Kemenparekraf, mengeluarkan panduan Clean Health Safety and Environment Protocol.
Bagi destinasi wisata dan juga travel agent untuk memastikan kesehatan dan keselamatan dari para wisatawan.
Hasrat untuk berlibur memang tidak bisa dibendung.
Rasa bosan selama isolasi membuat beberapa masyarakat ingin melepas penat dan pergi melakukan perjalanan liburan.
Namun, kekhawatiran akan pergerakan orang akan berpengaruh pada eskalasi penyebaran COVID-19.
Kemenparekraf mengeluarkan panduan yang diharapkan bisa menjadi jalan tengah, yakni panduan CHSE.
Panduan ini berlaku bagi semua pelaku bisnis pariwisata termasuk agen perjalanan atau travel agent serta destinasi wisata.

Prosedur protokol ini diperuntukkan kepada usaha yang melakukan kontak langsung.
Baik mulai dari reservasi, kemudian penanganan administrasi, kemudian juga melakukan mengajak mereka ke destinasi maupun daya tarik.
Kini di beberapa lokasi wisata, protokol ini sudah terlihat diterapkan.
Baik lokasi yang indoor seperti museum.
Ataupun lokasi outdoor.
Selain mewajibkan 3M, memakai masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak,
Beberapa lokasi juga membatasi kapasitas pengunjung mereka.
Menerapkan protokol kesehatan, yaitu tetap pengunjung harus menggunakan masker.
Ketika memasuki kawasan wisata, kemudian dipastikan juga ada jaga jarak.
Kemudian ada pengecekan suhu juga oleh petugas terhadap pengunjung yang datang.
Kemudian di kami disiapkan tempat untuk mencuci tangan.
Jadi kami selalu menghimbau kepada pengunjung yang datang untuk mematuhi protokol kesehatan.
Di sisi lain, para agen perjalanan juga bekerja sama terus dengan pihak destinasi wisata.
Dalam menyiapkan paket kegiatan sambil tetap mengadaptasi protokol CHSE.
Pada para agen perjalanan yang kini berjumlah 7.000 agen.
Beberapa strategi promosi juga mulai dilakukan untuk meningkatkan jumlah wisatawan.
Jadi waktu COVID ini kita menyiap-nyiapkan untuk bagaimana.
Pasca COVID sesuai dengan anjuran Presiden, tancap gas dan rem gas gitu.
Nah, nanti kita betul-betul tancap gas setelah pasca COVID.
Oleh karena itu, selain kita juga mengadakan Asita Fair tanggal 1 sampai 3 Desember,
Baik offline maupun online. Juga setiap minggu kita selalu menyiapkan bagaimana persiapan-persiapan.
Setiap provinsi apa saja yang sudah disiapkan paket-paketnya.
Dan kita bersama.
Bekerja sama dengan Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Kerjasama yang tidak kalah penting tentunya di antara masyarakat sendiri.
Masyarakat yang ingin melakukan wisata juga harus disiplin dalam menjaga perilaku bersih mereka.
Karena kesehatan tetap ada di tangan kita sendiri.
Tim CNN Indonesia, Jakarta.